Untuk melindungi konsumen dalam berinvestasi,
Otoritas Jasa Keuangan melalui Satgas Waspada Investasi.
Kembali menghentikan 14 kegiatan penghimpunan dana masyarakat.
Satgas Waspada Investasi menyatakan ke-14 kegiatan usaha tersebut.
Dihentikan dengan pertimbangan tidak adanya izin usaha penawaran produk.
Dalam keterangan resminya, Ketua Satgas Waspada Investasi,
Tongam L. Tobing menyebut kegiatan usaha tersebut juga berpotensi.
Merugikan masyarakat karena keuntungan yang dijanjikan tidak masuk akal.
Satgas Waspada Investasi telah memanggil ke-14 entitas yang dihentikan.
Untuk diminta kejelasan legalitas dan kegiatan usahanya.
Dan berikut ini adalah 14 kegiatan usaha yang dihentikan oleh Satgas Waspada Investasi.
Kita lihat bersama apabila Anda salah satu investor yang ada di 14 nama.
Yang sudah dirilis oleh OJK ini.
Ada baiknya Anda segera mengkonfirmasi ke mana dana investasi Anda.
Yang pertama adalah PT Dunia, saya kembali lagi terlebih dahulu.
PT Mahakarya Sejahtera Indonesia atau PT Multi Sukses Internasional.
PT Azra Fahri Servistama, kemudian Tracto Venture Network Indonesia.
Kita ke slide sebelumnya untuk melihat apa saja namanya.
Kita lihat slide sebelumnya.
Ya, ini dia kita.
Lihat Anda berhati-hati PT Dunia Coin Digital, kemudian PT Indo Snapdeal.
Kemudian Questa World atau Questra World Indonesia, kemudian PT Investindo Amazon.
Dan yang terakhir adalah dinar dirham Indonesia.
Oke, kita ke empat terakhir, kita lihat bersama.
PT Purwa Wacana Tertata, kemudian juga Komunitas Arisan Mikro Indonesia.
Lalu ada PT Mandiri Financial.